Warga Jakarta tidak lama lagi akan bisa menikmati moda transportasi baru.
Mass Rapid Transit atau MRT.
Presiden Joko Widodo Selasa pagi telah menjajal moda transportasi.
Yang ditargetkan akan beroperasi tahun 2019 ini.
Didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Dirut MRT William Subandar.
Presiden Joko Widodo mencoba Mass Rapid Transportation atau MRT.
Jalur Bundaran HI menuju Lebak Bulus sepanjang 16 km.
Ini adalah kali pertama Presiden menaiki MRT.
Sejak pembangunannya dimulai pada tahun 2013 lalu.
Kala itu, Jokowi masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Progres pembangunan MRT kini telah mencapai 97%.
Dan diharapkan bisa beroperasi pada Maret 2019.
Presiden Jokowi terkesan dengan kondisi dalam gerbong.
Yang tidak bising dan sangat bagus.
Presiden berharap MRT Jakarta akan terintegrasi dengan moda transportasi lain.
Untuk mengurangi beban kemacetan.
Di Jakarta. Ini memang harus terintegrasi.
Harus terintegrasi antara MRT, LRT, kereta bandara.
Kemudian Transjakarta, Kopaja, angkot, semuanya terintegrasi.
Kalau itu terintegrasi ya akan mengurangi.
Pertama, mengurangi kemacetan.
Yang kedua, mengurangi penggunaan mobil-mobil pribadi di
Tak hanya oleh Presiden, MRT juga akan diuji coba oleh warga Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan.
Jika pada Januari nanti, MRT akan melakukan uji coba warga sekitar.
Sebagai penumpang secara terbatas.
Hal ini dilakukan sebagai simulasi.
Dan membiasakan petugas serta warga yang akan menjadi penumpang.
Jadi karena itu mulai ada penumpang.
Mulai sistemnya dilatih dengan menggunakan.
Dengan ada penumpang yang jumlahnya.
Tetapi memaksa semua petugas.
Itu terbiasa dengan ada penumpang.
Pemerintah pun berencana akan memperpanjang jalur MRT.
Dari Depo Lebak Bulus ke Tangerang Selatan.